CNN Indonesia hari ini mengadakan event Nation Fest di Universitas Indonesia Depok.
Kegiatan ini merupakan kerjasama antara CNN Indonesia dengan Departemen Hubungan Internasional.
Fakultas Ilmu Sosial dan Politik Universitas Indonesia.
Acara Nation Fest CNN Indonesia dimulai pukul 9 pagi di Balai Prawiro Purnomo Universitas Indonesia.
Ada banyak kegiatan yang menarik yang bisa diikuti oleh mahasiswa.
Yang akan menghadirkan pembicara tokoh terkenal nasional.
Dan untuk melihat keseruan di Nation Fest hari ini,
Sudah bergabung bersama kami produser lapangan CNN Indonesia Mita Handayani.
Halo Mita, ini bagaimana nih jalannya acara The Nation Fest di kampus UI Depok?
Nah, siapa saja kira-kira dari pantauan
Anda pengisi acara yang sudah hadir di sana?
Ya, selamat pagi Daniar dan juga Sarah. Benar saat ini saya sedang berada di Universitas Indonesia karena di hari ini ada acara Nation Fest kerjasama antara CNN Indonesia dan juga Departemen Hubungan Internasional Fakultas Ilmu Sosial dan Politik Universitas Indonesia. Jadi hari ini ada banyak kegiatan, salah satunya adalah talk show political roadshow yang nanti akan dihadiri oleh narasumber.
Seperti Menpora, lalu Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan juga Ketua KPU.
Dan masih banyak politician lainnya yang akan hadir.
Dan sampai saat ini ketika pembukaan tadi open gate pukul 9 sampai dengan saat ini.
Memang belum hadir untuk para narasumbernya.
Karena nanti itu akan dijadwalkan pukul 2 siang. Nah,
Untuk saat ini kegiatannya masih dihadiri oleh mahasiswa saja.
Mahasiswa dari Universitas Indonesia, mereka bisa mengikuti berbagai kegiatan yang sudah disiapkan.
Di sini ada salah satunya seperti Who Wants to be a Journalist.
Jadi di sini para mahasiswa bisa mengikuti simulasi seperti itu untuk menjadi seorang reporter.
Disediakan tiga tema seperti tema pemuda, lalu ada tema perubahan iklim.
Dan juga yang ketiga adalah tema mengenai pemuda.
dan juga pembukaan
Dan juga politik seperti itu.
Jadi mereka nanti bisa memilih tema tersebut karena nanti ini akan dilombakan.
Yang menjadi juara pertama ini akan mendapatkan voucher sebesar 1,5 juta rupiah.
Dan nanti mereka akan live juga di program CNN lainnya, yaitu News Report pukul 3 sore.
Nah, di samping saya saat ini sudah bersama dengan Sekretaris Departemen Hubungan Internasional.
Fakultas Ilmu Sosial dan Politik Universitas Indonesia.
Mas Yeremia, selamat pagi.
Mas, saya mau nanya nih, ini kan hasil kerjasama antara CNN Indonesia dengan Departemen Hubungan Internasional.
FISIP UI seperti itu ya.
Nah, sebenarnya untuk tujuan kerjasama ini untuk mahasiswanya sebenarnya apa sih yang ingin dicapai?
Ya, jadi kita kan melihat ya bahwa kita tuh sudah memasuki periode penting dalam perpolitikan nasional.
Dan menjelang pemilu ya.
Dan kita juga tahu bahwa mahasiswa-mahasiswa kita di FISIP UI dan di Departemen HI akan menjadi para pemilih-pemilih yang baru punya pengalaman pertama kali.
Dengan demikian edukasi politik dengan demikian menjadi penting terkait bagaimana mereka perlu menyampaikan partisipasi ya.
Dalam menentukan arah bangsa ke depan melalui menyampaikan suaranya di pemilihan umum.
Nah, kita pingin banget mahasiswa-mahasiswa kita mendapatkan berbagai macam perspektif dari kegiatan ini.
Karena mereka bisa belajar juga dari mereka yang terjun ke politik tentang bagaimana sih ya.
Supaya anak-anak muda itu punya partisipasi dan peran dalam menentukan arah bangsa ke depan.
Nah, ini kan para mahasiswa, tadi disampaikan juga kebanyakan adalah para pemilih pemula untuk pemilihan presiden seperti itu.
Apakah tujuannya biar tidak golput juga atau seperti apa nih Mas?
Ya, jadi sebetulnya sih tujuannya lebih kepada agar generasi muda memiliki perspektif dan mendorong partisipasi mereka.
Untuk turut menentukan arah bangsa ke depan, salah satunya lewat pemilu.
Jadi tentu penting untuk menyampaikan suara dan posisi ya dan partisipasi politik itu gitu.
Supaya mereka itu tidak hanya menjadi pemain yang hanya melihat di pinggiran, penonton yang melihat di pinggiran.
Tetapi juga bisa menentukan, ikut menentukan arah bangsa ke depan.
Oke. Nah, ini kerjasama dengan Departemen Hubungan Internasional FISIP UI.
Tapi sebenarnya untuk pengunjung di sini apakah harus untuk mahasiswa jurusan FISIP aja?
Atau misalnya dari mahasiswa fakultas lain atau bahkan dari universitas atau perguruan tinggi lain, Mas?
Memang kalau bicara politik identik dengan Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik.
Tapi ya kita bicara masalah bangsa nih sekarang.
Jadi tentu acara ini relevan untuk semuanya, karena semuanya adalah elemen dari bangsa ini yang perlu didorong partisipasinya.
Jadi saya sih ingin mengundang semuanya untuk kalau bisa hadir siang nanti ya di Balai Purnomo Universitas Indonesia.
Tidak mesti dari mahasiswa UI, tidak hanya mesti mahasiswa FISIP, tapi semuanya.
Sehingga kita bisa sama-sama mencari tahu berbagai ragam perspektif terkait bagaimana kita mengekspresikan partisipasi politik kita.
oke baik terima kasih mas yerimia sudah berbagi informasinya dengan kami

Daniar dan juga Sarah, untuk memang tujuan dari diadakannya kegiatan ini agar anak muda itu melek mengenai politik.
Dan karena memang sudah memasuki tahun politik,
Diharapkan ilmu-ilmu mengenai politik.
Ini bisa diterapkan nanti ketika pemilihan presiden di Februari 2024.
Nah, ini untuk para pendatang di sini bukan hanya dari mahasiswa Universitas Indonesia saja, jadi perguruan tinggi mana pun bisa hadir ke sini karena memang acaranya ini gratis.
Nah, nanti juga ada hiburan atau ada performance dari Rian D'Masiv dan juga Aldi Taher. Daniar dan juga Sarah.
Baik kalau seperti itu.
Kita nantikan ya dan juga ikuti bagaimana keseruan acara Nation Fest di UI.
Selamat kembali bertugas.